Menteri Kelautan dan Perikanan hari ini memang kembali memimpin langsung.
Operasi penenggelaman 23 kapal penangkap ikan ilegal.
Maka secara total ada 174 kapal asing yang sudah ditenggelamkan.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti memimpin langsung penenggelaman kapal ilegal asing.
Ada 23 kapal ilegal asing yang ditenggelamkan dalam waktu bersamaan.
Dari jumlah tersebut, 13 kapal berasal dari Thailand.
Dan 10 kapal dari Vietnam yang ditenggelamkan di 7 tempat berbeda.
Di antaranya adalah di Batam, Belawan, Ranai, hingga Pontianak.
Masih ada 700 kapal asing yang menunggu nasib apakah akan ditenggelamkan.
Kapal-kapal asing tersebut berasal dari Jepang, Tiongkok, Taiwan, Australia, dan Filipina.